Saya masih bersama seorang ekonom senior, punya pengalaman mulai dari asisten menteri.
Menteri Muda Perdagangan di era Presiden Soeharto dan jadi Gubernur Bank Indonesia.
Di saat Indonesia dihantam krisis keuangan tahun 98.
Ia menulis banyak sekali opini seperti di kolom Kompas.
Buku pertama dari tulisan-tulisannya berjudul Masalah-Masalah Ekonomi, Keuangan, dan Pembangunan.
Ia adalah Profesor Sudrajat Djiwandono.
Prof, menjadi malang melintang di Bappenas, menjadi asisten atau staf khususnya Profesor Sumitro Djojohadikusumo.
Lalu kemudian menjadi Menteri Muda Perdagangan.
Saya mau minta Prof kasih insight karena mungkin banyak yang salah sangka.
Menteri muda di zaman Pak Harto itu sama dengan wamennya di zamannya Pak Jokowi.
Karena menteri muda itu pembantu presiden.
Jadi memang reportnya bertanggung jawabnya juga ke presiden.
Tetapi dia bukan anggota kabinet.
Menteri muda zaman saya itu anggota kabinet.
Jadi saya sebetulnya di dalam kabinet satu level dengan senior saya, Pak Arifin Siregar gitu.
Dan kebetulan kerja saya.
Kerjasama saya dengan Pak Arifin begitu bagus.
Saya sendiri ya ini orang Jawa sama Batak ya.
Pak Arifin orang Batak.
Dulu zaman saya itu ada 5 orang menteri muda.
Menteri Muda Sekap Pak almarhum Saadilah Mursid.
Menteri Muda Keuangan Pak Nasruddin Sumintabura.
Menteri Muda Industri.
Beliau dulu adalah dirutnya Krakatau Steel.
Terus yang terakhir adalah Menteri Muda Ketua Bappenas.
Pak Profesor Benny Mulyana.
Saya selalu ngomong sama mereka-mereka ini.
Kita ini, menteri-menteri muda ini, jangan ngerusuin kesenangannya senior gitu.
Kalau senior sudah punya kesenangan di suatu bidang.
Ya sangat menarik Pak Harto pada waktu itu.
Misalnya saya mempraktekkan perdagangan imbal beli.
Senior-senior yang misal ahlinya di situ.
Nggak usah dicampur-campurin. Ke situ.
Itu sebenarnya politik baik dalam bekerja sama ya.
Dan ini saya ngasih contoh mengenai counter trade tadi ya.
Dari perdagangan imbal beli.
Pengekspor minyak yang oktanya tinggi.
Yang bagus untuk pesawat terbang.
Cuman kita masih membutuhkan kerosin yang untuk kompor.
Nah, saya tahu melihat Irak itu punya banyak memproduksikan minyak yang kadar itunya tadi besar.
Saya bilang saya mau menjadi pembeli minyak Anda.
Ini yang Prof. Derajat memang lihat.
Dan itu yang membuat Presiden Soeharto.
Karena beliau tahu saya punya ide.
Dan pengusaha kita senang karena.
Ya, kebetulan saya belajar international trade.
Jadi saya memikirkan terus pembayarannya bagaimana.
Jadi kita membeli barang.
Tapi juga menjual barang.
Hanya pengusaha kita terima duit.
Bagian dari pengalaman hidup Profesor Soedradjad Djiwandono.
Dan Prof mengambil itu dengan tanggung jawab.
Dalam pengambilan keputusan itu.
Pilihan yang susah ya.
Maksudnya ini memang harus dilakukan.
Tidak punya cukup kapital.
Takut bahwa saya akan dipecat gitu loh.
Tapi kalau dalam soal counter trade tadi.
Saya juga memperoleh keuntungan.